Sesuatu yang dimiliki oleh Fadil. Kamu ingin memiliki Kamila. Iya. Hah? Jawab, Taufan. Jawab. Ini tuh hukuman buat Edo, Ma. Ini tuh hukuman buat Edo, Ma. Sayang, kamu jangan berkata.
Seperti itu, Do. Mama coba lihat aja coba, Ma. Mama coba lihat aja deh. Edo punya dua anak. Dan Edo nggak bisa ketemu.
Sama dua-duanya, Ma. Edo nggak bisa bahagiain mereka, Ma. Edo, udah dong. Kamu harus yakin kalau Allah itu
Sudah menyiapkan jalan yang terbaik untuk kamu. Ingat, Dok, apa yang terlihat bagus untuk manusia belum tentu bagus untuk Allah.
Dan apa yang buruk untuk manusia belum tentu buruk untuk Allah.
Jadi Mama ingetin sama kamu.
Tergantung bagaimana kamu menyikapinya.
Mama minta sama kamu, Do.
Kamu harus tetap optimis dan bersyukur.
Bisa melanjutkan rumah tangga ini. Kak Fadil, harus berapa kali Kamila bilang?
Kamila kangen sama Kak Fadil yang dulu.
Kamu sudah tidak sabar ya ingin mendengar penjelasan dari saya.
Ini apa, Pak?
Kamu baca saja dulu.
Kamu belum lupa kan?
Maksud Fadil kenapa bawa?
Kenapa bawa status perawatan ini, Pak?
Supaya dilihat sama kamu.
Supaya kamu bisa menjawab pertanyaan saya.
Kenapa kamu melakukan semua
Kamu pikir kamu
Ya.
Maaf, ini.
dan kamu juga
Tapi kamu tidak bisa membohongi saya.
Karena saya ini seorang dokter.
Dokter yang pernah menangani kamu.
Masih terekam dalam memori ingatan saya.
Waktu saya menangani seluruh luka bakar di tubuh kamu.
Terutama di dada kamu.
Sewaktu saya memeriksa.
Tovan yang berbaring koma di sana.
Saya tidak menemukan luka bakar itu.
Karena saya tahu.
Yang terbaring itu.
Yang berkeliaran ke sana sini.
Menyebut namanya dengan Fadil.
Itu sebenarnya bukan Fadil.
Tapi kamu ini sebenarnya adalah Tovan.
Tapi Pak, kalau masalah luka bakar itu,
Ini kan udah hampir setahun, Pak.
Bisa aja luka bakar itu udah hilang.
Bekas luka bakar yang ada di dada kamu.
Itu tidak mungkin hilang.
Apabila tidak menjalani operasi plastik.
Waktu itu kamu menjalani operasi plastik.
Bukan di sekujur tubuh kamu.
Terutama di dada kamu.
Lebih baik sekarang kamu terus terang pada saya.
Kamu sengaja ya melakukan ini semua?
Apa tujuan kamu sampai kamu membohongi semua anggota keluarga kamu?
Termasuk Kamila.
Apa keinginan kamu sebenarnya?
Dengan melakukan ini semua apa?
Kamu ingin memiliki sesuatu yang dimiliki oleh Fadil.
Kamu ingin memiliki
Jadi begitu ceritanya.
Saya melakukan ini semua bukan karena saya ingin menipu semua orang.
Tapi karena ini adalah amanah dari Fadil.
Fadil nggak mau Kamila bersedih.
Karena Kamila sedang mengandung.
Kamila mengandung anaknya Fadil.
Dan Fadil nggak mau kalau sampai Kamila keguguran lagi.
Apa pada saat itu kamu nggak bisa menemukan atau memikirkan cara lain?
Cara lain apa, Om?
Apa ada cara lain untuk membuat Kamila nggak bersedih?
Kalau saat itu Kamila tahu.
Kalau Fadil sedang koma.
Dan bukannya nggak mungkin kalau terjadi sesuatu sama kehamilannya.
Karena saat itu Kamila sedang hamil muda.
Ya, tapi tetap saja, Taufan.
Kamu ini bukan Fadil.
Tidak mudah bagi kamu untuk menjadi seseorang yang lain.
Meskipun orang lain itu adalah saudara.
Saya sangat mengerti.
Saya.
Juga udah pernah.
Saya pernah mau membongkar rahasia ini depan papa dan mama.
Tapi yang terjadi.
Papa sama sekali nggak percaya, Om.
Bahkan saya juga pernah mau mengaku pada Kamila.
Dokter bilang kalau Kamila kena gejala hipertensi.
Saya takut terjadi sesuatu sama kehamilan Kamila.